Terima kasih Anda masih bersama kami.
Warga Kelurahan Dawuhan Situbondo memiliki cara unik untuk mengedukasi warganya dalam tertib berlalu lintas.
Ya, di kampung ini hukum adat diterapkan dengan saling menegur setiap warganya yang melanggar aturan dalam berkendara.
Nah, seperti apa Kampung Zebra ini? Berikut liputannya.
Beginilah suasana kampung aman dan tertib lalu lintas yang digagas warga lingkungan Bumi Ayu, Kelurahan Dawan Situbondo bersama kepolisian setempat.
Pos kamling berukuran 4 x 8 meter ini menjadi pusat kegiatan warga karena digunakan menjadi sebuah maskot zebra.
Serta menjadi ajang edukasi bagi anak-anak untuk mengenalkan berbagai bentuk rambu-rambu lalu lintas.
Mulai dari informasi tentang rambu dilarang parkir.
Hingga arti lampu merah, hijau, dan kuning disosialisasikan untuk anak-anak.
Tak hanya itu, di desa ini juga dipasang 8 kamera CCTV di setiap sudut kampung untuk mengawasi segala aktivitas warganya.
Mulai dari tidak tertib berlalu lintas hingga pelanggaran saat mengendarai kendaraan.
Kita ingin menumbuhkan rasa malu dalam hal tertib berlalu lintas.
Malu apabila tidak memenuhi kelengkapan dalam hal lalu lintas.
Contohnya tidak memakai helm.
Tidak membawa surat-surat kendaraan.
Dan kita sudah melakukan katakanlah sosialisasi kepada warga.
Sejumlah warga yang kedapatan tidak memakai helm dan tidak membawa surat kelengkapan diminta untuk kembali pulang.
Semua inovasi ini mereka aplikasikan dalam ponsel Android sehingga kamera CCTV bisa dipantau seluruh warga.
Kalau yang pakai roda 4 atau mobil sudah memakai sabuk pengaman.
Untuk yang roda dua sudah memakai helm.
Dan kalaupun enggak, kita
Diingatkan sendiri dari satuan yang terbawah.
Itu dari Satpam mengingatkan pada Pak RT, yaitu.
Selaku kepala, jadi ini sudah berjalan, mengalir, ini luar biasa.
Rencananya, kampung aman dan tertib lalu lintas ini akan dijadikan sebagai wisata lalu lintas.
Sehingga mereka bisa terus membenahi perilaku warga dalam berlalu lintas.